Baik, langsung saja kini kita bergabung dengan Gedung Parlemen Senayan Jakarta.
Untuk mengetahui situasi terakhir rapat dengar pendapat antara pimpinan KPK.
Dengan Komisi 3 DPR RI yang kembali berlanjut saat ini.
Dengan Rubasaan itu tadi sekaligus saja supaya tidak bolak-balik nanti.
Masih ada Rubasan ini?
Ya, saya mau mengambil sedikit bagian tentang aset ya.
Tadi Saudara Masinton menjelaskan tentang aset-aset Nazaruddin.
Saya pernah menjelaskan dua kali di ruangan ini, tapi mumpung lagi kita membahas itu.
Bapak-bapak di KPK, saya ingin mendapat penjelasan karena sampai sekarang belum ada penjelasan.
Satu hal saja dulu, karena sebenarnya ini ada daftarnya banyak di sini.
Aset negara dari pencucian uang Nazaruddin pada pembelian saham Garuda.
Yang dinyatakan 300 miliar, ya, 300 miliar, tetapi karena ini adalah saham.
Maka kemudian saham itu sudah banyak jatuh gitu ya, terdevaluasi malah.
Saya tidak tahu hari ini berapa, tapi pernah pada rapat yang lalu itu saya jelaskan harga saham Garuda pada saat itu tinggal berapa gitu ya.
Artinya ketika dinilai itu tidak lagi menjadi 300 miliar.
Pertanyaan saya sebenarnya.
Adalah sederhana sekali, bagaimana memastikan nilai kerugian negara dari posisi seperti ini ketika diserahkan.
Apakah masih 300 miliar dan seterusnya, dan bagaimana mekanisme yang telah dipakai oleh KPK untuk itu?
Untuk sementara itu aja dulu pimpinan, karena sebenarnya pernah saya jelaskan dan saya paparkan dalam bentuk yang lebih lengkap di sini.
Bapak Ibu dari pimpinan KPK, sebenarnya saya sebagai seorang penyidik.
AMDAL untuk apa kalian di situ ada bunyi begitu?
Ada Ibu Basaria, ada Pak Heru.
Ada Setiadi.
Saya tahu kalian penyidik handal loh.
Saya jadi geli mendengar ngurus barang bukti aja susah.
Saya nggak menuju kepada yang lain.
Untuk yang pimpinan penasehat, kalau bisa kelihatannya tertib administrasi penyidikan ini yang harus dibenahi, Pak.
Kalau unsur pimpinan tidak mengerti administrasi penyidikan, jadi seperti ini.
13-nya diisi setiap hari, setiap penyidik menyita.
Anda akan tanya begini, Pak.
Karena di situ disebut barang bukti apa?
Dari perkara apa?
Dari tanggal berapa disita.
Dikirim ke pengadilan kapan?
Pertanyaannya, apa ada register barang bukti di KPK?
Siapa yang mengurus ini?
Pimpinan harus paham terhadap taktis dan teknis penyidikan.
Ini yang dari dulu saya, dari zamannya masih penyidik yang lama itu, Pak.
Kuasai taktik dan teknis penyidikan.
Ini baru satu segi, Pak.
B1 sampai B16 yang dari polisi harusnya bawa itu ke KPK.
Siapa yang jadi tersangka, siapa yang jadi saksi.
Di B2 harus jelas.
Tapi ini yang dipersoalkan baru satu, Pak.
Semua ada di dalam.
Tidak akan bertanya begini.
Yang minjem aja harus ketahui siapa.
Yang minjem barang bukti siapa?
Atau yang punya dikembalikan.
Waktunya dilelang kapan? Karena nilai tadi, Pak.
Saya ambil kesimpulan.
Baik, kita akan mengulasnya malam hari ini terkait dengan rapat antara Komisi 3 DPR RI.
Dengan para pimpinan KPK.
Yang dianggap nuansanya seperti nuansa.
Pansus angket.
Kita akan mengulasnya bersama dengan
Tama Satria Langkun yang merupakan peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Bang Tama, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama Deputi 5.
Selamat malam Pak Ifdal, terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada juga Arsul Sani.
Salah satu anggota Komisi 3 DPR RI.
Dari Gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Selamat malam Pak Arsul.
Assalamualaikum Mas Maulana.
Terima kasih Pak Arsul meluangkan waktu keluar sebentar ya.
Padahal sekarang sedang berlangsung kembali.
Tapi Pak Arsul, ini kalau kita lihat.
Kemudian selain memang.
Pansus angket kan banyak diisi oleh.
Anggota Komisi 3 rata-rata begitu ya.
Tetapi tadi ada yang bukan Komisi 3.
Juga tiba-tiba seperti mungkin.
Untuk masuk ke Komisi 3.
Karena memang yang hadir adalah pimpinan.
Ini kan jadi semakin menunjukkan bahwa.
Cukup di Komisi 3 lah.
Diangket sebenarnya, Pak. Ada.
Ada anggapan seperti itu.
Bagaimana Pak Arsul menyikapinya?
Ya, ini negara demokrasi.
Kalau ada yang berpendapat seperti itu ya.
Sah-sah saja ya.
Tetapi saya harus sampaikan.
Yang namanya panitia angket itu kan.
Tidak hanya meminta keterangan dari pimpinan.
atau jenderal keputusan
jenderal keputusan itu

atau jenderal keputusan
Tetapi meminta keterangan.
Dan menyelidiki dari pihak-pihak lain.
Dan itu yang lebih utama ya.
Itu yang lebih utama.
Kalau kita menggunakan instrumen pengawasan yang lain.
RDPU itu ya.
Kalau dengan masyarakat umum.
Apalagi bersifat terbuka.
Itu ya kemudian pertanyaannya.
Pertanyaan yang standar, tidak ada yang kemudian.
Pendalaman yang memang benar-benar.
Juga kalau dalam.
RDP kalau itu dengan.
Instansi pemerintah atau
Lembaga negara ya.
Itu tidak terbiasa.
Kita itu meminta dokumen.
Sebegitu banyak. Nah,
Kalau angket karena
Itu dalam kerangka penyelidikan.
Maka pertama kita bisa.
Minta dokumen sebanyak mungkin.
Yang kedua, kita bisa meminta.
Pemerintahan atau lembaga.
Negara melakukan satu tindakan.
Misalnya ya, panitia.
Melakukan audit kinerja.
Khusus di bidang tertentu.
Sitaan dan lain sebagainya.
Jadi ya memang harus dengan angket.
Tetapi bahwa kemudian.
Atau masih mempertanyakan.
Itu sendiri terhadap KPK.
Ya kita kan juga nggak mau ribut.
Terus menerus ya.
Misalnya mengembangkan isu.
Kita tetap panggil dan kemudian kalau nggak
Mau datang kita panggil paksa.
Itu kan kemudian akan.
Aka apa setara.
Terus menerus dan makin tajam.
Ya, tidak produktif.
Ya sudah, kami yang
Di Komisi 3 termasuk.
Teman-teman yang di luar pansus angket juga.
Memberikan masukan. Sudahlah, khusus.
Kita forumnya adalah.
Rapat dengar pendapat.
Dalam kerangka pengawasan di
Komisi 3. Ini kan sebetulnya.
Sepakat untuk mundur.
Kalau begitu dari awal segala sesuatunya.
Diselesaikan di Komisi 3 saja.
Melalui rapat dengar pendapat atau rapat dengar pendapat umum.
Tapi memang disengaja.
Pak Arsul ya, untuk RDP kali ini.
Enam pertanyaan tadi terutama.
Dari isu yang muncul.
Dalam pansus angket selama ini begitu ya.
Ada soal friksi di dalam tubuh KPK.
Ada soal pengelolaan anggaran.
Ada soal pengelolaan barang sitaan.
Ada itu memang sengaja.
Sengaja ada apa tentang
Perlindungan saksi dan korban begitu.
Itu memang sengaja isu dari pansus.
Dibawa untuk dibawa ke Komisi 3.
Kali ini begitu ya Pak ya?
Dengar pendapat itu.
Dengan mitra Komisi tiga.
Itu didahului dengan serangkaian pertanyaan tertulis.
Harus dijawab oleh mitra kerja kita.
Juga secara tertulis.
Dengan pertanyaan-pertanyaan langsung.
Di dalam rapat dengar pendapat.
Memang segala hal itu.
Biasa dibahas. Hanya memang harus.
Banyak hal itu menjadi.
Isu angket karena.
Isu angket itu ada di empat bidang.
Tata kelola ya.
Mau tidak mau yang ada.
Dalam pikiran kami yang
Di Komisi 3 adalah terkait juga.
Isu-isu yang memang kita.
Dalami melalui panitia angket itu.
Kesengajaan karena memang KPK.
Tidak bisa atau masih mempertanyakan.
Ke MK begitu ya, maka.
Komisi 3, maka anggota pansus.
Memilih untuk membawa ini.
Ke Komisi 3 terlebih dahulu begitu.
Agar pertanyaan-pertanyaan yang muncul.
Di pansus itu paling tidak bisa dijawab pimpinan.
KPK. Maksudnya seperti itu Pak Arsul ya?
Terbalik, Mas. Jadi justru
Yang meminta adalah teman-teman.
Di Komisi 3 yang bukan anggota.
Anggota Komisi 3 itu.
Tidak tergabung di pansus.
Justru yang mayoritas itu.
Meminta kepada teman-teman di
Pansus untuk tidak kemudian.
Atau larut di dalam ketegangan-ketegangan.
Ya sudahlah, jalan tengahnya di Komisi 3.
Karena toh KPK adalah
Mitranya Komisi 3. Jadi
Permintaan pansus. Kami yang di pansus yang
Menggeser, tapi justru Komisi 3-nya.
Yang ya di Komisi 3 kan.
Sebagaimana di DPR ada 10 fraksi.
Ada 54 orang.
Dan kemudian ya tentu.
Punya sisi pandang yang tidak satu.
Mas Tama, kalau melihat
Dihadirkan begitu ya. Oke, kita tidak lagi.
Berdebat bahwa ini kemudian pansus yang mau atau.
Komisi 3 yang tidak pansus yang.
Membuat hal ini. Tapi intinya.
Kan sebenarnya yang ditanyakan DPR.
Secara kelembagaan terhadap.
Pimpinan KPK beberapa waktu terakhir ini.
Kan adalah hal-hal yang kemudian ditanyakan enam pertanyaan.
Tadi itu apa namanya pengelolaan.
Kemudian ini kok apa?
Friksi internal ya, kemudian.
Ada soal LPSK tadi ya, bukan LPSK.
Soal perlindungan saksi dan korban dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Anda
Melihatnya ini? Iya, sebetulnya kan tadi ya.
Seperti yang kita bahas di awal.
Dan ini pun juga pernah saya bahas langsung dengan.
Bang Arsul Sani pada waktu itu kita pernah ketemu juga.
Tidak perlu angket ya. Memang lewat.
RDP seperti ini pun menurut saya sudah cukup.
Kalau kemudian pertanyaannya tadi, bagaimana
Dengan butuh memeriksa pihak lain.
Kalau kita mau lihat dalam.
Sejarah perkembangan ya, dalam konteks.
DPR melakukan pengawasan terhadap.
Fungsi-fungsi kerja pemerintah.
Kita bisa ingat dalam kasusnya.
Hambalang. Hambalang kan nggak ada.
Tim pansusnya, nggak ada angket. Tidak ada angket.
Dpr pada waktu itu, Komisi 10.
Bukan Komisi 3, Komisi 10 meminta.
Dua kali audit. Audit yang pertama diminta.
Kita minta dong audit investigatifnya diberikan.
Audit tersebut oleh BPK.
Kata BPK, DPR bilang begini, oh saya tidak puas.
Ini kurang lengkap, diminta tahap kedua.
Jadi itu bukti bahwa dalam konteks.
Fungsi pengawasan yang sekarang melekat pun.
Itu sudah bisa digunakan.
Jadi ketika tidak puas dengan.
Dengan itu pun audit. DPR, betul.
Investigasi pada saat itu bukan langsung.
Dibawa ke angket ya? Angket, tapi dia buat minta yang kedua.
Nah, ini kemudian kan menunjukkan bahwa memang.
Fungsi itu bisa berjalan.
Itu saat RDP ya? Saat RDP.
Ini contoh saat RDP. Contoh ini contoh. Artinya bisa.
Meminta dokumen-dokumen juga. Persis.
Tanpa ada fungsi angket atau pansus pun.
Komisi 10 ya, ini Komisi 10.
Dia minta sama BPK, minta.
Investigatifnya Hambalang. Tahap pertama, tahap kedua.
Bahkan kita pun dari ICW.
Pada waktu itu secara individu.
Diberikan oleh anggota DPR.
ECW belum pernah baca audit, dengan ini auditnya kita berikan. Jadi.
Jadi kemudian itu sebetulnya.
Kemudian kalau ada kritik buat KPK, saya pun juga.
Sangat setuju bahwa kerja KPK memang.
Bukan tanpa kritik.
Ada banyak hal yang perlu dibenahi.
Seperti lembaga-lembaga lain lah ya, intinya seperti itu ya.
Banyak persoalan. Sama seperti tadi.
Sebelum saya menuju ke CNN.
Begitu, saya pun juga mendengarkan.
Salah satu pembahasan di sana soal sitaan.
Nah, konteks Sita ini.
Itu kan sebetulnya.
Bukan hanya permasalahan KPK, tapi
Juga permasalahan dari kepolisian.
Kejaksaan. Ada contoh misalnya.
Di kepolisian itu dia menyita.
Mabes Polri, Direktorat Tindak Pidana Korupsi.
Menyita tiga kapal kargo.
Di Bank Pembangunan Daerah di Papua.
Pertama, ketika putusannya belum inkrah.
Itu gimana cara maintenance-nya?
Eh, titip dong di Hasan.
Kapal kargo tiga begini siapa yang mau biayain?
Maintenance udah setengah mati dia.
Kapal kargo. Ini artinya persoalan di banyak pihak.
Kemudian persoalan kedua.
Ini kepolisian. Jadi Dirtipikor.
Mabes Polri. Ketika tiga kapal tadi.
Misalnya, ini inkrah putusannya.
Dilelang, siapa yang mau beli?
Kapal tahun 92 buatan Denmark.
Siapa yang mau butuh dan pada saat itu siapa yang
Siapa yang menginginkan Tiga kapal kargo.
Ini menjadi persoalan. Jadi memang.
Ini persoalan di mana-mana dan saya setuju.
Bahwa ini harus dibahas.
DPR harus juga memang pertanyakan.
Karena emang ini menjadi permasalahan.
Hampir di semua tempat. Kejaksaan juga demikian.
Ada beberapa penyitaan-penyitaan yang itu.
Asetnya sangat besar. Pertama.
Ketika itu dalam penguasaan.
Kejaksaan dia pun susah untuk maintenance.
Ngelolanya susah sekali, butuh biaya.
Kemudian ketika itu inkrah.
Akan dijadikan aset negara.
Ya gimana caranya kalau nggak ada yang mau beli?
Nah, tadi kan diceritakan juga dalam
Padahal tadi Komisi 3 juga rapat.
Dengan kejaksaan padahal ya. Betul. Kok pertanyaan
Yang sama nggak ada begitu ya. Nanti kita tanya Pak Arsul.
Menurut saya juga ini menjadi suatu hal yang penting ya.
Kemudian juga kita lihat misalnya.
Mekanisme dijelaskan tadi ya.
Dalam RDP bahwa.
Salah satu pimpinan menjelaskan, oh kita sudah catat.
Setelah dicatat, ditaksir.
Berapa nilainya kemudian.
Masukkan ke dalam negara. Nah, setelah
Dikuasai negara itu terserah bagaimana. Kalau nggak laku.
Dijual ya tidak mau harus di atas.
Nama negara kemudian dihibahkan kepada lembaga-lembaga.
Yang membutuhkan akan dicatat sebagai aset.
Ini kan kemudian mekanisme yang sebenarnya.
Ke kementerian-kementerian maksudnya seperti itu ya?
Nah, itu sudah dijawab tadi. Jadi menurut saya bahwa.
Mekanisme seperti ini sangat penting.
Untuk dilakukan dan.
Poinnya adalah tidak perlu angket sebetulnya.
Dengarkan pendapat dari Pak Ifdal Kasim.
Perwakilan dari istana ini, Pak, ya. Nanti kita akan.
Lihat bagaimana sikap presiden yang.
Melihat ini terus bergulir dan.
Kita juga minta tanggapan dari Pak Arsul Sani kembali.
Setelah jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Baik, sebelum ke Pak Ifdal, saya ingin minta tanggapan ke Bang Arsul Sani dari penjelasan yang disampaikan oleh Mas
Tidak hanya di KPK, tetapi juga ada.
Kan kok sama kejaksaan nggak kalah.
Nggak didalemi dan lain sebagainya.
Saya bahkan sama kejaksaan sudah menyiapkan pertanyaan-pertanyaan kritis.
Cuman kan saya belum dapat giliran gitu.
Nah, kemudian sebaliknya dengan KPK ini kan baru permulaan.
Kita belum tahu rapatnya ini apakah selesai malam ini.
Atau disambung besok.
Atau 3 hari 3 malam kan belum tahu.
Jadi kalau tadi misalnya disinggung soal barang sitaan.
Itu kan cuma satu isu.
Dan kebetulan baru satu fraksi yang bicara.
Belum ya, fraksi yang lain.
Sembilan fraksi yang lain saya kira belum bicara.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Tama.
Bahwa ini juga terjadi di sejumlah lembaga lain.
Misalnya seperti penegak hukum yang lain.
Kepolisian dan kejaksaan.
Tentang masalah pengelolaan barang sitaan.
Ini Anda setuju?
Jadi yang ingin saya sampaikan bukan soal kasusnya itu.
Banyak masalah dalam penegakan hukum.
Juga terjadi di dua lembaga penegak hukum lainnya.
Hanya kemudian pertanyaannya.
Kenapa kok di dua lembaga penegak hukum lainnya?
Tidak menimbulkan pansus angket.
Karena selama ini ketika itu ditanyakan.
Dua lembaga penegak hukum lainnya itu.
Cukup responnya itu positif.
Kemudian responnya itu selalu berada di balik.
Oh, ini rahasia penyelidikan.
Oh, ini rahasia penyidikan.
Kami belum bisa mengungkapnya.
Sekarang nggak seperti itu.
Dengan kepolisian saya ingat betul.
Misalnya ketika terjadi kasus makar yang sempat tuduh.
Dugaan makar yang sempat rame itu.
Maka kami mengkritisi.
Nah, hanya cara Pak Kapolri itu mengatakan.
Ini kita bahas yang bagian-bagian tertentu.
Itu secara tertutup.
Tapi artinya terbuka terhadap pengawasan Komisi 3.
Hanya kemudian forumnya tertutup saja.
Demikian juga Jaksa Agung.
Nah kalau KPK ini kemarin-kemarin itu nggak seperti itu.
Setiap diminta ini kemudian, wah ini nggak bisa.
Ini berapa kali menyangkut rahasia penyidikan.
Itulah yang ikut menggerakkan terjadinya angket.
Sebenarnya KPK maksudnya ini dianggap lebih tertutup begitu ya.
Kalau dilakukan pengawasan oleh Komisi 3.
Beberapa pantauan juga media.
Letak mungkin bisa menanyakan kepada Komisi 3 juga.
Letak tertutupnya itu di mana?
Mungkin di RDP terakhir ya sebelum adanya pansus angket.
Yang dianggap bahwa KPK ini tertutup?
Apakah ketika Komisi 3 meminta rekaman
Siapa yang menekan Miriam? Ya.
Ya kan begini.
Misalnya ketika kita bicara soal rekaman, ya.
Kan yang kemudian.
Disampaikan dan itu yang dibentuk.
Apa kan dibentuk sebagai opini publik adalah seolah olah Komisi 3 itu ingin mendengarkan seluruh rekaman itu.
Padahal itu merupakan rahasia penyidikan.
Nah, kita mengatakan ya.
Itu tidak kita minta keseluruhan, kita hanya minta bagian yang itu saja.
2-3 menit.
Katakanlah kalaupun tidak bisa kan bisa ditawarkan kesepakatan.
Oke, ini belum bisa, kami akan sampaikan nanti kepada Komisi.
Dibuka setelah diperdengarkan di pengadilan. Kan harusnya ada jawaban seperti itu.
Tetapi kalau jawabannya mengatakan ini rahasia penyidikan, tidak bisa kami buka di sini.
Hanya bisa kami buka di pengadilan, kan itu di persepsi Komisi 3, wah ini memang.
Memang apa dalam tanda kutip ya terjadi arogansi pelaksanaan kewenangan.
Kan cuma itu masalahnya, ya.
Padahal misalnya di kasus katakanlah dugaan makar.
Kapolri minta secara tertutup karena memang ada hal-hal yang tidak pas untuk diketahui publik pada saat itu.
Ya setelah itu Komisi 3 memahami, ya sudah selesai masalahnya.
Meskipun keras sekali pada saat itu sikap beberapa fraksi ya.
Terkait dengan kasus makar, kasus-kasus yang menyertai 212 dan seterusnya itu.
Pak Arsul, tapi kalau dibanding contohkan dengan kasus
Makar kan memang kepentingan apa namanya publiknya sangat luas.
Karena kepentingan keberlangsungan kehidupan di masyarakat ya.
Keberagaman, kebinekaan dan lain sebagainya. Lalu terkait juga dengan keutuhan bangsa ini.
Tapi kalau yang diminta soal Miriam itu kan disebutkan beberapa nama anggota DPR.
Ketika tidak mau dibuka oleh KPK, Komisi 3 merasa mungkin dalam tanda kutip tersinggung.
Karena merasa tidak mau diawasi.
Itu kemudian diangket.
Ini sementara dari segi kepentingannya mencakup beberapa nama politisi.
Apa layakkah ini Pak Arsul?
Kalau saya melihatnya seperti ini kan persoalan gaya berkomunikasi antar kelembagaan ya.
Kalau pada saat itu misalnya, Pak, ini rapat kita skors, kita bicara pada level pimpinan dengan.
Katakanlah pimpinan Komisi 3 dan wakil-wakil kelompok fraksi.
Kemudian kita sepakati, saya kira itu akan mendingin pada saat itu. Ya.
Nah, tetapi kan kalau ini kan hanya ada dalam satu posisi yang tidak terbuka ruang untuk.
Katakanlah kita mengembangkan sebuah amicable settlement lah kalau dalam dispute resolution itu.
Itu seperti itu.
Itu aja masalahnya. Ya.
Jadi sebenarnya cuma satu faktor aja Pak ya, Pak Arsul ya.
Gara-gara ketika tidak mau membuka rekaman Miriam itu aja.
Kemudian angket ini memang muncul ya.
Saya kira enggak.
Saya kira enggak.
Kalau itu kan bagi sebagian orang begitu.
Kalau bagi saya, ya kalau ditanya ke saya tidak seperti itu.
Saya kebetulan adalah orang yang di dalam raker KPK pada saat itu bertanya tentang.
Laporan hasil pemeriksaan BPK tahun 2015 terkait dengan temuan.
6 temuan ketidakpatuhan KPK dalam pengelolaan anggaran.
Pada saat itu saya bertanya.
Soal dana bantuan hukum yang dianggap menyimpang oleh KPK 145 juta.
Dan saya tanyakan apakah ini sudah ditindaklanjuti atau sudah dikembalikan.
Jawaban Pak Agus selaku Ketua KPK waktu itu, kami tidak tindak lanjuti karena kami berbeda pendapat dengan BPK.
Loh, coba Anda bisa bayangkan kalau KPK boleh tidak patuh terhadap hasil temuan BPK.
Tetapi kalau institusi lain atau pejabat lain.
Tidak patuh terhadap temuan itu, tidak melaksanakan, jadi kasus korupsi. Gimana dong?
Itu kalau bagi saya itulah yang mendorong.
Kemudian kita bilang wah ini memang harus diselidiki lebih lanjut.
Kenapa kok hal-hal seperti ini terjadi?
Nah, sekarang saya ingin melihatnya lebih luas dari pandangan Pak Ifdhal Kasim.
Sebelum hari ini Pak ya, sebelum hari ini.
Beberapa waktu sebelumnya kan kita juga sudah pernah membahas.
Kemudian ada pihak yang mengatakan bahwa.
Pernyataan wacana pembekuan sementara KPK ini adalah pernyataan paling jujur dari anggota pansus.
Walaupun telah dikoreksi oleh partainya dan yang bersangkutan juga bilang bahwa kata katanya dipotong.
Tapi terkait dengan hal itu Pak, kemudian Presiden kan merespon.
Kalau tidak salah melalui media sosial mengatakan ya bahwa tidak ingin KPK lemah.
Dan selalu itu Pak yang dikatakan. Tapi wujudnya Pak, kira-kira yang dinantikan oleh masyarakat.
Yang mungkin sangat sebagian dari mereka yang sangat mendukung KPK ini.
Apa Pak yang sebenarnya bisa dilakukan seorang presiden ini?
Ya, yang pertama kan ini ya, ini kan proses angket itu kan sedang berjalan. Ya kan?
Nah, penggunaan hak angket oleh DPR ini kan merupakan kewenangan DPR.
Nah, dalam hal DPR menggunakan kewenangannya tersebut.
Presiden tidak bisa langsung Mengintervensi langsung masuk ke situ.
Nah, tapi ketika ada satu tendensi di luar angket ini ya.
Yang mengarah misalnya mengatakan akan ada pembekuan dan sebagainya.
Dari partai Pak Presiden berasal ini.
Presiden kan langsung memberikan respon terhadap pemikiran tersebut.
Bukan pendapat pansus kan.
Ya, bukan pendapat partai juga.
Bukan pendapat partai juga.
Artinya itu kan menunjukkan bahwa presiden akan mengambil tindak, akan melakukan intervensi.
Pada saat yang tepat ketika memang ada aksi yang cukup nyata mengganggu.
Atau memperlemah kewenangan yang dimiliki oleh KPK sekarang.
Ini. Nah, sepanjang itu belum.
Jadi presiden masih mengamati nih, benar-benar mengamati juga tapi ya?
Ya, proses ini kan jelas akan berujung kepada presiden.
Karena nanti kan rekomendasi yang dikeluarkan oleh pansus itu kan mengikat ke presiden.
Karena itu bagi presiden proses ini akan dilihat dan ujungnya ke mana.
Yang itu nanti akan dia punya tanggung jawab untuk melaksanakan.
Nah, karena itu presiden mengamati betul.
Tapi rekomendasi ini sifatnya mengikat nggak, Pak?
Enggak, kan ini.
Nah, kalau isinya yang bentuk rekomendasinya DPR, presiden harus melaksanakan misalnya.
Katakanlah merevisi undang-undang KPK, padahal dengan draft sebelumnya revisi undang-undang KPK itu.
Banyak disoroti ya, Mas Tama ya, banyak disoroti dan sifatnya sebelumnya.
Ini kalau bicara sebelumnya melemahkan KPK, maka presiden kalau sebelumnya bisa menunda.
Dengan rekomendasi ini tidak bisa menunda dong, Pak?
Kan tergantung nanti muatan dari. Tidak bisa membatalkan.
Revisi itu seperti apa? Ya kan rekomendasi itu kan hanya misalnya mengatakan revisi.
Cuma muatannya seperti apa kan harus mengarah kepada penguatan KPK.
Jadi sekarang ini belum saatnya ya untuk melakukan intervensi secara langsung.
Dari proses kewenangan yang dimiliki oleh DPR ini dalam penggunaan pansus.
Tapi ketika memang ada suatu tendensi.
Yang nyata mempreteli ya atau mengambil kewenangan-kewenangan yang dimiliki oleh KPK saat ini.
Itu baru akan ada apa yang dipikirkan. Kan presiden dalam tweetnya itu kan menyampaikan bahwa.
KPK ini kan dipercaya oleh masyarakat. Dan korupsi merupakan kejahatan yang serius.
Oleh karena itu diperlukan KPK yang kuat untuk itu.
Nah, karena itu presiden tidak setuju kalau ada upaya yang konkret.
Presiden pernah mengeluarkan statement tidak kira-kira atau dalam rapat dengan di lingkar dalam istana sendiri?
Kondisi KPK sekarang ini, kondisi KPK sebelum ada pansus angket dan lain sebagainya.
Itu posisinya memang rapuh, lemah, atau sebenarnya sudah kuat?
Kalau misalnya presiden menginginkan kuat, yang kuat mau dikuat gimana lagi?
Presiden itu punya concern untuk memperkuat.
KPK itu dalam arti ya untuk memperkuat kapasitas dari KPK itu.
Misalnya dalam hal jumlah penyidik. Penyidiknya ditambah, kemudian pengaturan-pengaturan yang terkait dengan administrasi keadilannya.
Seperti tadi barang sitaan, perlindungan saksi dan sebagainya.
Itu kan instrumen dari administrasi keadilan yang harus diperkuat.
Sebenarnya presiden menganggap KPK sekarang sudah kuat atau memang belum kuat, Pak?
Atau masih lemah?
Kalau dia kuat kan tidak ada masalah seperti sekarang ini.
Ini kan berarti ada masih kelemahan-kelemahan yang inherent di dalam perumusan undang-undang itu.
Yang kemudian terjelma dalam kegiatan KPK saat ini.
Kelemahan kelemahannya itu yang dimaksud oleh pansus tadi itu?
Misalnya dalam hal penyediaan tenaga penyidik.
Itu kan masih ada kelemahan di dalam aturan perundangannya.
Nah, karena itu kan ini harus diberesin.
Misalnya kan begini, sumber dari tenaga penyidik dari KPK itu kan berasal dari.
Institusi-institusi yang ada.
Nah, ketika KPK sendiri melakukan proses rekrutmen terhadap penyidiknya sendiri.
penyidik internal ya
Kemudian dipersoalkan.
Basis hukumnya Apa yang dilakukan presiden?
Apa yang ingin dilakukan presiden?
Ini ada beberapa setahun yang lalu ya, kita sudah mulai melakukan pembicaraan dengan KPK dalam konteks.
Untuk menyiapkan proses bagaimana memperkuat tenaga penyidikan di KPK itu.
Kemudian juga berikut instrumen instrumen lain yang diperlukan oleh KPK.
Baik, saya kembali ke Pak Arsul dulu ya.
Arsul harus kembali ikut rapat di dalam.
Pak Arsul, terakhir Pak Arsul.
Kan sering kali yang disampaikan oleh teman-teman pansus ini.
Pansus ini bukan memperlemah KPK, tapi memperkuat.
Walaupun sempat ada muncul satu.
Beberapa kali lah Pak ya pernyataan yang sempat mengancam akan membekukan anggaran.
Sekarang kemudian muncul wacana membekukan KPK.
Walaupun semuanya itu sudah dibantah, tapi kan ini bermunculan.
Lalu apa menghilangkan fungsi penindakan.
Dihilangkan juga rencananya akan seperti itu.
Lalu mengevaluasi tentang SDM.
Katakanlah itu mungkin penguatan ya.
Nah, posisi KPK ini sebenarnya dengan tanpa itu sudah apa?
Memang lemah atau sehingga harus diperkuat?
Atau bagaimana Pak Arsul?
Ya, pertama kalau kita bicara DPR, kita semua tahulah.
Ada 560 orang, ada 10 fraksi.
Di Komisi 3 ada 54 orang. Ya.
Tentu tidak bisa kemudian ketika suara satu dua orang, bahkan bukan suara fraksi, itu dianggap sebagai suara DPR.
Itu yang harus dipahami. Ya.
Nah, tentu terpulang kepada pemahaman hukum, sudut pandang masing-masing anggota.
Tetapi kalau pertanyaannya ditujukan ke saya termasuk orang yang berpendapat bahwa
Ada beberapa hal yang memerlukan penyempurnaan di dalam Undang-Undang KPK.
Contoh ini yang akan saya bahas.
Ya, apa aja?
Tidak satupun di dalam undang-undang KPK ya itu mengatur secara tegas, jelas, eksplisit kewenangan KPK untuk melakukan eksekusi terhadap putusan pengadilan.
Tentu pengadilan pidana.
Kemudian soal penyadapan dan lain sebagainya.
Yang perintahnya Mahkamah Konstitusi itu harus diatur dengan undang-undang.
Apa yang harus diandung? Hilang.
Baik. Sayang sekali hubungan dengan Pak Arsul terputus ya, gangguan komunikasi.
Mungkin kita akan mencoba kembali menghubungi Pak Arsul karena memang mungkin penjelasan Pak Arsul ini yang bisa kita lihat apa yang ingin diperkuat.
Karena kan selama ini perkuat perkuat, kondisinya sekarang lemah atau kuat?
Nanti kita akan lanjutkan kembali. Kita jeda sejenak, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Sangat-sangat, artinya sangat-sangat berbeda. Oleh karena itu kami mohon dimaklumi, ini merupakan artinya betul-betul pendalaman kami. Jangan artinya, tolonglah jangan dilihat kami ini sebagai musuh dari
Bapak, tapi lihat kita ini mitra ini kan ya, ini mitra kita. Alangkah kagetnya kami memang ya ketika diberikan penjelasan ketika itu, ketika kami tanyakan tentang perkara-perkara besar yang diproses oleh KPK. Sebut saja Pak Nazaruddin ya. Pak Nazaruddin itu hanya satu hartanya yang dititipkan di rumah di Rubasan itu, yaitu Vellfire itu.
Velfire itu sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Masinton Pasaribu tadi.
Memang faktanya adalah demikian.
Di sisi lain, kami mendapat informasi-informasi baik dari KPK sendiri maupun dari pihak-pihak lain.
KPK menyampaikan bahwa harta Nazaruddin adalah sekian ratus miliar.
Tapi kok nyatanya yang kami temukan hanya itu.
Gitu kan ya.
Makanya kami memerlukan pendalaman.
Saya tidak terlalu berpanjang lebar tentang pembahasan ini.
Saya hanya memberikan penjelasan.
Kami mendapat informasi Pak Komisioner dan Ibu.
Ada harta kekayaan milik Nazaruddin yang disita Jalan Warung Jati Barat nomor 21 Pancoran, Kota Jakarta Selatan.
Apakah betul atau tidak?
Pertama itu, tolong mohon dicatat.
Kalau memang tidak ada dokumennya sekarang, mungkin kapan-kapan nanti kami belum.
Perlu.
Yang kedua, kami menerima jalan alamat gedung Jalan Kiai Haji Abdullah Safei nomor 19, Manggarai Selatan, Tebet, Jakarta Selatan.
Apakah betul itu disita untuk negara?
Dan itu sudah merupakan suatu putusan yang telah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Selanjutnya ada alamat pabrik ya di Pekanbaru.
Jalan Garuda Sakti nomor 18.
Apakah itu juga termasuk di dalam rampasannya?
Terus di mana harta itu sekarang?
Yang seterusnya ada ruko di Fatmawati.
Jalan Dharma Wangsa 3, Blok C, nomor 16, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Nah, di mana itu aset itu sekarang berada?
Terus ada alamat pabrik lagi.
Jalan Jenderal Ahmad Yani, Ruko Bekasi.
Ruko Bekasi Mas, Blok A nomor 14 Bekasi.
Nah, apakah ini masih ada juga atau tidak?
Selanjutnya ada gedung di Jalan Jenderal Sudirman, Komplek Sudirman City Square, nomor 10E, Pekanbaru, Riau.
Nah, ini informasi-informasi yang.
Nah, karena sebagian besar daripada
Aset tidak bergerak yang kami dapat informasi ini dari Pak Nazaruddin terletak di kota Jakarta.
Dan kami bertemu dengan rumah rumbasan di Jakarta dan ternyata tidak ada.
Tentu ini menjadi pertanyaan kami, di mana barang ini ada?
Mungkin itu pimpinan, saya nggak terlalu bertele-tele.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi kan sudah sepakat kita nanti KPK akan menyerahkan.
Dan kita berpikir sudah bergeser ke sejumlah isu lain, tetapi ternyata Mas Tama masih soal Rubasan ya.
Soal pengelolaan barang sitaan dan lain sebagainya.
Apakah ini memang sepertinya kelemahan KPK?
Ya, sebetulnya begini.
Ini kan persoalan yang dihadapi seperti saya bilang tadi ya oleh penegak hukum.
Semuanya menghadapi hal yang sama kok.
Persoalannya di mana?
Satu, persoalan terjadi manakala ini asetnya banyak.
Lihat punya Wawan.
Sekarang ini deh, ini kan fokusnya kepada apa namanya?
Tubagus Hairi.
Fokus Wawan. Kita lihat sekarang pekannya Wawan.
Perkaranya Wawan itu kan ada banyak sekali mobil yang disita.
Itu bukan mobil yang biasa-biasa saja.
Ketika dia starter mobil, itu berapa biaya yang dibutuhkan untuk servis?
Nah, ini persoalan.
Sedangkan aset yang dimiliki oleh pihak aset ini aset yang dia menurun harganya.
Jadi kalau bukan seperti emas atau bukan seperti tanah misalnya yang harga stabil atau dia naik.
Tapi ini mobil yang kemudian dia akan menurun terus.
Dijual pun juga susah.
Kalaupun di maintenance.
Benar yang rugi negara juga akhirnya.
Yang kemudian persoalan.
Tapi kan mau tidak mau ini dianggap sebagai hasil kejahatan dan terbukti di persidangan.
Terus mau gimana?
Nah, ini kemudian kan ada jalan keluar.
Tadi kalau kita cek misalnya aturan-aturannya.
Menteri Keuangan sudah ngasih aturan terhadap semua perkara yang sudah inkrah.
Tapi persoalannya adalah bagaimana dengan perkara yang belum inkrah.
Atau dengan kata lain masih dalam tanggung jawab KPK, kepolisian, atau kejaksaan.
Itu gimana aturannya?
Ini yang kemudian jadi persoalan.
Dibahas lagi soal Ruf Hasan, di Ruf Hasan.
Cek di sana misalnya.
Saya kasih contoh tadi.
Kepolisian ketika dia nyita 3 kapal kargo, kasih kebebasan.
Mau nggak dia ngelola?
Atau oh kita angkat tangan.
Kemudian kan kita cek misalnya.
Di ke mana lagi nih?
Lapor ke Kementerian Hukum dan HAM.
Tanya di sama mereka.
Dia pun pasti akan angkat tangan.
Ini berhubungan dengan budget dan pengelolaan.
Apalagi tadi ketika dia dirampas oleh negara pun.
Eh sorry, dirampas oleh dikuasai penegak hukum pun.
Ini belum tentu akan inkrah.
Tapi negara sudah keluar banyak biaya untuk maintenance.
Ini menurut saya menjadi persoalan yang akan terjadi di semua tempat.
Seluruh lembaga penegak hukum akan begitu ya? Persis.
Tapi kan nggak adil.
Kemudian ketika ini.
Kenapa KPK tidak perbaiki?
Menurut saya pada titik ini memang administrasi keadilan ini penting untuk direvisi.
Ini menjadi bukan hanya masalah milik KPK saja ya.
Tapi yang diangkat kebetulan KPK.
Mungkin pintu masuknya begitu mungkin.
Yang dipersoalkan tadi cuma hanya dua perkara kan.
Pertama perkara Nazarudin.
Yang kedua adalah perkara Tubagus Karyawardana.
Perkara Nazaruddin pun juga sudah dijelaskan dalam jumlah putusan.
Toh yang disampaikan oleh pansus pun juga tidak semuanya tepat misalnya.
Berapa jumlah perkara, berapa yang sudah dirampas itu pun juga sudah dijelaskan.
Bahkan misalnya ada pertanyaan.
Lahan sawit kenapa dikembalikan?
Klaim dari kuasa hukum mengatakan.
Oh, kita sudah menang di pengadilan.
Ada penetapan dari Mahkamah Agung.
Masa masih mau dirampas?
Artinya memang hal hal yang seperti ini tidak perlu ada investigasi.
Melalui angket, dia akan selesai dalam proses.
Sekali lagi itu kesimpulannya menurut Anda ya.
Tapi bagaimana Anda melihat secara makro sekarang?
Tidak hanya bicara apa yang terjadi malam hari ini.
Beberapa hari sebelumnya di awal lah ya.
Ketika masyarakat masih curiga.
Bahwa ini pelemahan.
Lalu muncul ancaman pembekuan anggaran KPK.
Kita ingat ya waktu itu ya pembukuan anggaran.
Lalu muncul terakhir kali ini.
Wacana paling tidak pemikiran.
Dari seorang anggota pansus.
Pembekuan KPK itu sendiri dan lain sebagainya.
Penghilangan fungsi penindakan dan penuntutan.
Pernyataan Bang Arsul tadi belum selesai.
Ya, terputus tadi.
Karena kan sebetulnya itu yang kita mau tanyakan.
Kalau memang itu diperkuat, apa yang mau diperkuat?
Bagian mananya yang perlu diperbaiki.
Kita lihat misalnya tadi.
Satu sudah terungkap sebelum kita terputus lewat sambungan telepon tadi.
Itu kan jelas misalnya.
Bang Arsul bilang bahwa kejaksaan.
Dalam konteks melakukan eksekusi, di mana kewenangan KPK?
Apakah KPK ada disebutkan dalam undang-undang?
Kita harus ingat.
Kalau penyidik itu bisa dia.
Ada penyidik yang diangkat sendiri, itu perlu diatur.
Tapi kalau jaksa dia tunggal.
Nggak ada jaksa itu, dia ada jaksa yang PPNS.
Jaksa tetap kejaksaan.
Persoalannya dia diperbantukan di KPK.
Kewenangan eksekusi itu ada pada penuntut umum.
Jadi secara teori.
Perlu lagi dijelaskan bahwa kewenangan jaksa.
Di mana pun dia berada.
Sepanjang itu penugasan, kewenangannya sama.
Jadi eksekusi di mana?
Iya, penuntut umum.
Itu kemudian menurut
Lihat penuntut umumnya.
Oknumnya, karena dia melekat di sana.
Yang lain lagi tadi apa misalnya?
Sempat disinggung soal apa namanya tadi yang sitaan udah kita bahas.
Yang lain-lain misalnya dalam konteks audit BPK.
Tadi Bang Arsul mengatakan bahwa.
Kok KPK beda penilaian nggak bisa disangsi?
Menurut saya dalam konteks seperti ini.
Bisa dilakukan upaya-upaya lain.
Yang lagi-lagi tadi tidak perlu angket.
Kita ada contoh kok.
Misalnya dulu masih ingat Bupati Langkat.
Yang kemudian jadi gubernur Sumatera Utara.
Kemudian ketika diketahuan di BPK.
Ini kamu auditnya nggak benar nih.
Kalau nggak dikembalikan, kamu saya lapor ke penegak hukum.
Dan pada waktu itu.
Samsul Nur Salim ketika jadi gubernur.
Dia divonis oleh pengadilan.
Dan itu report hasil kerja dari BPK.
Pertanyaan yang sama bisa dilakukan.
Kalau KPK memang.
Dianggap ada pidana di sana.
Tidak ada tutup kemungkinan bahwa dia bisa diproses secara hukum.
Proses aja hukum ya.
Misalnya, ini kan menurut saya jadi ini bisa jadi jalan keluar.
Yang kemudian tidak perlu harus revisi undang-undang.
Ini kan persoalannya cuma persoalan satu persoalan.
Bahwa ada kesalahannya wajar.
Makanya proses dengan hukum begitu ya.
Dicek aja persoalannya.
Kemudian ada lagi.
Kalau cek misalnya.
Sejak tahun 2007 itu ada kesepakatan antara BPK dengan kejaksaan.
Itu yang sudah jelas-jelas.
Kalau memang ada administrasi atau ada yang menjurus ke pidana.
Kejaksaan bisa merespon itu.
Jadi menurut saya.
Ini kan DPR sedang mencari argumen terkait dengan.
Sebenarnya kan pangkal permasalahan diminta oleh Mirip Mesarian itu kan.
Kemudian dicarilah ininya, itunya.
kemudian ini kan sebenarnya
biar bisa revisi undang undang kpk
Itu udah dijawab semua oleh isu yang sudah ada.
Tapi menurut Pak Ifdal.
Revisi Undang-Undang KPK bagus-bagus saja kalau memang poinnya adalah penguatan ya.
nanti kita lanjutkan lagi kita jeda terlebih dahulu
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saya sekarang ke Pak Ifdal kalau begitu. Pak Ifdal.
jatika semua kerja orang menjelaskan imar branco
Joko Widodo karena mungkin di salah satu nawacitanya adalah.
KPK. Tapi melihat kondisi yang sekarang.
Ini mungkin bisa diluruskan dari.
Pandangan pemerintah ya, tapi kalau masyarakat.
Mungkin juga sebagian media juga melihatnya.
Bahwa apa yang terjadi terhadap
KPK ini sepertinya kok diserang.
Bertubi-tubi. Boleh saya
Coba sebutkan Pak, selain dengan.
Apa yang terjadi di pansus angket ini.
Pandangan pandangannya ada muncul soal.
Pembekuan dan lain sebagainya tadi itu sudah.
Saya jelaskan. Lalu kepada penyidik senior.
KPK-nya Novel Baswedan yang.
Kasus penyiraman air keras terhadap
Dirinya pun belum diungkap.
Yang muncul sekarang para politisi-politisi.
Dan orang di republik ini.
Bukannya menantikan novel.
Segera sembuh di Singapura dan.
Segera melanjutkan pengungkapan kasusnya, tapi yang
Sekarang bicara malah kasus kasus.
Novel yang lain-lain.
Melaporkan novel dan lain sebagainya dengan.
Berbagai sisi, pencemaran nama baik dan lain sebagainya.
Bahkan kalau kami dengar terakhir.
Kasus novel yang di Bengkulu.
Diungkit-ungkit lagi. Bahkan.
Rapat dengan kejaksaan tadi kami mendengar ada informasi.
Menurut Jaksa Agung.
Bahwa kasus Novel yang sudah dihentikan itu.
Bisa dipertimbangkan untuk dibuka lagi.
Ini kan menjadi pertanyaan publik sebenarnya.
Ini benar benar tidak sih?
Antara pemerintah kemudian DPR.
Benar-benar ingin memperkuat KPK, kok kondisinya
Terlihat malah sebaliknya.
Ya, jadi presiden.
Yang sangat kuat dalam hal.
Pemberantasan korupsi. Jadi Presiden.
Yang sudah dimulai sejak reformasi.
Ini kan amanat.
Reformasi pemberantasan korupsi dan apalagi.
Kan pemberantasan korupsi ini.
Juga terkait dengan.
Investasi ke Indonesia.
Nah, karena itu presiden.
Tekad juga untuk memperkuat KPK.
Karena KPK lah instrumen untuk.
Tapi tekad ini nanti bisa diwujudkan, Pak?
Benar-benar ya diwujudkan.
Itu akan diwujudkan. Misalnya.
Tapi dalam konteks.
Sedang berlangsung di.
Proses angket ini memang presiden.
Maksudnya sekali lagi presiden.
Nanti ada waktunya saya.
Ada kewenangan presiden juga dalam hal.
Memperkuat KPK ini.
Pemerintah kan juga.
Punya kewenangan regulasi.
Dan pemerintah juga.
Itu kan secara undang-undang.
Berinduk kepada presiden.
Artinya presiden masih bisa.
Maupun Kejaksaan Agung.
Untuk memperkuat KPK.
nah karena itu
Nah, karena itu presiden.
Penyiraman air keras kepada.
Apa yang sudah diperintahkannya kepada Kapolri.
Untuk menyelesaikan ini.
Itu akan ada.
Kapolri akan dipanggil kembali untuk melihat.
Dari teman-teman penggiat.
Anti korupsi yang mengawal KPK.
Dan lain sebagainya.
apakah bagaimana secara umumnya
Bagaimana sih secara umum melihat sebagai penutup?
Bang Tama, secara umum melihat bagaimana?
Tidak hanya soal pansus, tapi melihat bagaimana dari sisi Novel Baswedan.
Sebagai penyidik senior.
Juga menangani kasus besar.
Kemudian soal penanganan kasus besar.
Salah satunya kasus iktp yang ditangani KPK sekarang.
Seolah kemudian itu menjadi.
Likunya semakin banyak dan lain sebagainya. Betul.
Hantaman kepada KPK mungkin.
Sekarang ini menjadi puncak gelombangnya ya.
Karena dalam beberapa tahun terakhir ini yang terbesar.
Bahkan misalnya pagi ini pun.
Kita mendengar pendapat dari Kejaksaan Agung.
Kewenangan penuntutan di tipikor di KPK.
Harus dikembalikan kepada kejaksaan.
Ini kan kemudian juga jadi persoalan.
Satu sisi Pak Jokowi bilang,
KPK harus diperkuat. Di sisi lain.
Jaksa Agung di pagi yang sama dia bilang bahwa.
Kewenangan penuntutannya KPK.
Atau tipikornya KPK itu dikembalikan.
Kejaksaan. Kalau KPK.
Nggak punya kewenangan itu semakin kuat atau semakin lemah?
Menurut saya akan hancur.
Bukan lemah lagi, hancur ya.
Persoalannya adalah begini, persoalan penuntutan.
Itu menjadi persoalan. Sekarang pun.
Juga sama. Ada banyak berkas.
Di kepolisian, Mabes Polri yang itu.
Kemudian kita bolak balik perkara kejaksaan dia macet.
Karena tadi nggak ada kesepahaman.
Dan itu persepsi. Nah, persoalan lainnya adalah.
Apa tadi, serangan kepada Novel misalnya.
Kemudian Pak Agus.
Sendiri misalnya sebagai ketua KPK.
Pun juga dilaporkan karena iktp.
Yang kemudian tadi respon dari.
Mahkamah Agung pun juga melalui jurubicaranya.
Juga sudah berpendapat yang kemudian.
Ya tadi ada misalnya.
Itu bisa dibuka kembali, kemudian perkara-perkara.
Ini menurut saya menjadi semua lembaga.
Seolah-olah kok sedang mengurung KPK. Tapi memang.
Pada sisinya. Seperti sebuah orkestrasi.
Sepertinya semua lembaga.
Dalam konteks ini juga perlu ada koordinasi.
Dan saya rasa presiden.
Penting untuk mengambil sikap di sini.
Nah, yang lainnya adalah, yang terakhir adalah.
Soal roadmap terkait dengan undang-undang.
Kalau memang mau revisi.
Yang pertama perlu direvisi bukan undang-undang KPK.
Tapi undang-undang tindak pidana korupsi.
Atau KUHP-nya juga.
Sejak puluhan tahun belum ada revisi. Itu yang harusnya.
Kemudian undang-undang tipikor.
Itu di review. Kita terakhir.
Review oleh Uzbekistan dan kemudian.
Satu lagi oleh UK.
Hasilnya apa? Undang-undang Tipikor kita ada.
Banyak dari ratifikasi UNCIC.
Konvensi PBB yang belum masuk dalam undang-undang tipikor kita.
Ini yang kemudian perlu dibenahi.
Bukan kemudian KPK sedang kerja.
Karena dia menangkap perkara besar, ada serangan.
Dari berbagai macam penjuru. Ini.
Dengan alasan memperkuat. Itu menurut saya.
Oke, baik, kita akan nanti akan terus.
Mengungkap ini, akan terus mengawal.
Jalannya apa namanya pansus dan lain.
Sebagainya, apakah benar memperkuat atau tidak nanti.
Kita tagih. Begitu juga janji dari.
Pak Presiden ya, kalau mau memperkuat.
Terima kasih sementara Pak Ifdal.
Terima kasih juga Bang Tama dan kami ucapkan.
Terima kasih kepada Pak Arsul yang sudah kembali.
Ke ruang rapat untuk mengikuti.
Rapat antara Komisi 3 dengan pimpinan KPK.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Nanti dengan rangkuman fokus bahasan kami.
Setelah jeda.